Senada dengan PSSI, Kementerian Pemuda dan Olahraga akan menghentikan kompetisi Liga Indonesia selama 2 minggu.
Hal itu dilakukan untuk menunggu PSSI dan juga operator liga mengupayakan penegakan regulasi atas tewasnya supporter Persija Jakarta Haringga Sirla.
Pemerintah melalui Kementerian Pemuda dan Olahraga menyatakan akan menghentikan sementara Liga Indonesia selama 2 pekan.
Untuk menunggu PSSI dan operator liga guna melakukan upaya menegakkan regulasi terkait tewasnya Haringga Sirla.
Seorang supporter Persija Jakarta yang dikeroyok supporter Persib Bandung minggu kemarin.
Hal tersebut disampaikan Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi di kantor Kementerian Pemuda dan Olahraga pada Selasa sore.
Keputusan menghentikan kompetisi selama 2 pekan diambil Kemenpora setelah BOPI dan APPI juga mengeluarkan sikap untuk menghentikan liga sementara.
Dalam kesempatan ini kami sampaikan bahwa pemerintah.
Meminta Liga Sepak Bola Indonesia ini dihentikan sementara selama 2 minggu.
Hentikan sebagai bentuk penghormatan kita kepada korban.
Dalam situasi penghentian kompetisi ini, pemerintah berharap PSSI dan operator liga dapat melakukan upaya-upaya luar biasa.
Tegas dan berani, dan menegakkan regulasi sebaik mungkin.
jangan lupa like share dan subscribe ya